Enggak, saya nggak punya uang buat ngelunasin biayanya yang 5 juta itu.
Kan kamu sudah bayar DP.
Bisa kembali nggak?
Gak apa-apa. Udah gitu aja ya. Saya mau pulang.
Minumannya bayar dulu.
Kamu yang mesen, kamu yang minum, bayar aja sendiri.
Gimana hasil patroli di pasar tadi?
Siap, Komandan. Aman.
Ah, saya nggak percaya.
Gak tahu, tahu-tahu ada aja.
Joni, kok baru kelihatan?
Iya, abis kena gejala tipes.
Dirawat di rumah sakit.
Kok ada yang bilang?
Emangnya kalau ada yang bilang Ciyun mau besuk?
Tau gitu kemarin saya langsung kabarin Ci Yuyun.
Kok bisa kena tipes sih?
Makannya sembarangan sih, makannya nggak dijaga.
Habisnya belum ada yang ngurusin sih.
Si Jupri diskor sama Kang Komar gara-gara ngobrol sama Yuyun.
Bapak udah berangkat, mah?
Bapak sebenarnya ngantor di mana sih?
Kok hari Minggu nggak pernah libur?
Kan Neng udah pernah nanya sama bapak.
Bapak cuma bilang freelance.
Kalau kerjanya freelance mah nggak punya kantor.
Neng mau nyusulin bapak.
Mau minta duit sama bapak.
Neng mau main. Kan kalau minta duit sama mama, gak bakal dikasih.
Telepon aja sendiri, tanya bapak di mana.
Mak.
bapak di mana
kok gak pake hp yang baru
Kan gak ada casannya, belum bisa dipakai.
Ya, ada apa, Neng?
Neng mau main, gak punya uang.
Minta sama si mama.
Maunya minta sama bapak aja.
Bapak lagi di jalan.
Jauh dari rumah.
Bapak di jalan mana?
Biar Neng susulin aja.
Jauhnya di mana?
Depan Stadion Persib.
Neng ke sana. Bapak jangan pergi ya.
Belum selesai ngomong udah dimatiin.
Kok nggak salam dulu sama Mama?
Mogok, Pak.
Anaknya ikut latihan sepak bola di sini?

Cuma janjian ketemu di sini.

Mau nunggu sambil nonton latihan sepak bola?
Jajang Nurjaman.
Ya, saya.
Kang Jajang Nurjaman.
Punten, nggak kenalin.
Sukses terus buat Persib. Menang terus, juara terus.
Semenjak diskors si Jupri ke mana?
Gak tahu, mungkin dia balik lagi ke profesi lama.
gak tau mungkin dia balik lagi ke profesi lama
Sama. Mikirin siapa?
Teman. Laki-laki.
ubed itu temen atau pacar
Ubed itu teman atau pacar?
Kalau cuma temen.
Dia itu orangnya baik.
Tapi pekerjaannya berbahaya.
Stuntman di film.
Mau nyopet ya?
Ngaku gak? Ampun.
Bu.
Rasain kamu berani-beraninya nyopet saya.
Papa, barusan Bebep mau dicopet.
Bebep tahu, langsung copetnya Bebep hajar aja.
Bebe berani jangan sama papa aja.
Pergi ada urusan.
Tadinya saya minta ketemu.
Buat ke Malaysia.
Tapi nggak jadi.
Saya selama ini ada kerjaan.
Tapi saya mau berhenti.
Kan kamu mau kerja di Malaysia.
Saya nggak punya uang buat ngelunasin.
Kan kamu sudah bayar DP.
Bisa kembali nggak?
Udah gitu aja ya.
Minumannya bayar dulu.
Kamu yang mesen, kamu yang minum.
Bayar aja sendiri.
Gimana hasil patroli di pasar tadi?
Siap, Komandan. Aman.
Ah, saya nggak percaya.
Harus saya cek lagi.
Yuyu.
Kamu.
Neng kan.
Kamu masih 14 tahun.
Nggak boleh bawa motor.
Temen Neng 14 tahun.
Juga udah dibeliin motor.
Gimana? Jualannya rame?
Kalau habis jualan, biasanya kamu ke mana?
Paling di rumah aja.
Males ah ngabis-ngabisin uang.
Kalau jalan-jalannya yang nggak pakai keluar uang, mau kan?
Mau nggak ya?
Udah dicek lagi? Aman?
kamu ngapain kesini

nggak perlu sana pergi
tentang berkorban bagko